Ternyata menggunakan baju berwarna kuning keemasan. Kuning keemasan ya.
Wah, ini Bobby, ini Bobby Nasution. Bobby.
Oh, menggunakan baju kuning juga nih.
Ini masih mencari cara untuk turun.

Kan? Ini lagi cari.
Memang tidak mudah ya.
Karena kalau namanya perempuan ini memang kebayanya kan agak sempit.
Jadi langkahnya pun sangat terbatas ini.
Ya, berhasil juga.
Oke, dituntun langsung oleh sang suami, Cie Cie.
Ini mereka sekarang sudah berpegangan.
Karena kemarin juga sempat ini di Merpangir mereka itu sebelum prosesi.
Mereka itu nggak boleh pegangan.
sekarang udah boleh ya
sekarang udah pegangan
Dipegang.
Kalau nggak dipegang aneh malahan ya.
Nah, ini kita lihat nih.
Mas Bobby juga sedang.
Wah, ini akan agak sulit lagi ya bagi.
Wah, butuh usaha ya yang luar biasa nih untuk bisa menaiki kereta kencana ini. Kereta kencana.
Nah, Bobby akan naik dari sisi sebelah kanan, pemirsa.
Nah, karena Bobby sama Kahiyang itu nggak bawa vlog.
Jadi mungkin kalau kita mau tahu apa yang dibicarakan sama mereka berdua.
Tanya sama penunggang kudanya.
Penunggang kudanya yang tahu tuh harus diwawancara tuh nanti ya.
Apakah memang sebenarnya itu sudah ada pengeras suara yang mereka bisa dengar juga sepertinya?
Kan penasaran pengantin baru ini kira-kira bicaranya apa ya?
Ya. Apa gitu.
Ini antara penasaran sama kepo.
Dari wajahnya Bobby dan juga Kahiyang kayaknya udah nggak tegang lagi ya.
Kayak hari pertama di Solo.
Ini udah santai gitu terlihat.
Sudah santai karena hari ini juga memang resepsi pernikahan dari mereka juga.
Dan harus memberikan yang terbaik juga kan nih.
Tampak fresh gitu ya dari keduanya ya.
Jadi mungkin sudah melewati berbagai macam ritual ya.
Bertemu dengan ribuan orang.
Nah, sekarang seperti sudah terbiasa untuk.
Apa namanya, disorot seperti ini ya oleh masyarakat Indonesia.
Ya pasti disorot karena ini pernikahan dari putri Presiden Jokowi ya.
Jadi bangsa atau rakyat juga pasti tentunya akan melihat nih.
Bagaimana pernikahan mereka.
Apalagi juga ini survei terakhir nih Lena.
Bahwa masyarakat Indonesia acceptance-nya terhadap kinerja pemerintahan Jokowi itu meningkat terus.
Ya, ini euforianya akan terus terbawa nih oleh masyarakat kita ya.
Lihat bagaimana resepsi pernikahan dari Bobby dan juga Kahiyang.
Dan kita juga bisa sama-sama menyaksikan bahwa kereta kencana ini sudah berjalan.
Tadi juga di dalam seperti tampaknya.
Harus sedikit menunduk nih ya Mbak Kahiyang Ayu ini.
Oh, ada kamera tuh di dalam.
Jadi kita juga bisa langsung menyaksikan kan?
iya gak sih
Inilah royal wedding.
Royal Wedding Indonesia ini.
Nah, ini ada apa nih, Bapak Jokowi seperti sedang berbincang ya dengan para ajudannya.
Tapi kereta sempat terhenti.
Oh, ini ada yang akan dibawa nih, kayaknya kantong-kantong tertentu.
Apakah ini persiapan untuk vlognya dari
Enggaknya nih.
Nah, itu ajudannya juga ya sudah berubah wujud ya, menggunakan baju adat sekarang ini.
Biasanya kan menggunakan baju safari tuh.
Sekarang udah pakai baju adat menyesuaikan tentunya ya.
Wah, Kaesang sudah memulai aksinya merekam Bapak Presiden dan juga Ibu Iriana.
Kayaknya yang tegang malah Pak Jokowi dan Ibu Iriana nih mukanya.
Kalau kita perhatikannya, Bobby sama Kahiyangnya santai aja nih.
Bapak Presiden dan Ibu Iriana yang tampak seperti belum melihat nih kita senyumnya mereka nih.
Itu. Ya, mungkin ada beberapa persiapan yang oke, yuk, yuk, siap, sudah siap, ayo, balik berjalan.
Seperti itu. Sudah memberikan kode nih ya Bapak Presiden juga.
Sudah ayo jalan, sudah mulai berjalan juga.
Iya. Tinggal Kaesang nih yang belum menikah nih.
Apakah Kaesang juga akan menikah dalam masa pemerintahan Bapak Presiden yang pertama ini?
Ya kita.
Karena dua-duanya menikah kan.
Betul, dalam satu periode ya.
Satu periode, kita belum tahu nih.
Oke, ini kita lihat ya kereta pertama nih, keretanya.
Kedua mempelai ya, dari Mas Bobi dan juga Mbak Kahiyang Ayu Siregar.
Wah, masyarakat pemirsa kita lihat, waduh, penuh sekali.
Di jalanan ini ya, di jalanan menuju ke.
Gelanggang tempat acara juga.
Resepsi.
Waduh, ada yang menggunakan ini tuh kayaknya apa baju PNS segala ya.
Di sebelah kanan kalau kita perhatikan tuh.
Ya, ini memang menjadi salah satu yang dinantikan ya.
Bisa melihat dari dekat.
Kedua mempelai dan juga Bapak Presiden Jokowi beserta dengan keluarga.
Iring-iringannya juga di depan ya.
Dengan menggunakan berbagai macam baju adat.
Pemirsa, tadi Fadi sempat mengatakan.
Saya bisa membayangkan tuh ya bagaimana suasana di sana.
Terkesimanya Fadi, Anissa, Nadia, Reinhardt gitu bisa melihat.
Pada saat yang bersamaan berbagai macam pakaian adat ada di situ ya.
Bhinneka Tunggal Ika tuh bisa terasa sekali di resepsi pernikahan.
Ya, dengan adat yang berbeda-beda ini juga bisa melambangkan satu persatuannya kita.